Kita ke informasi selanjutnya, berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 13.802 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 1.051.795 kasus.
Pasien sembuh bertambah 10.138 orang.
Dan hingga total pasien sembuh saat ini yakni 852.260 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 187 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 29.518 jiwa.